Berita sekecil apa pun yang kalian dapat.
Baik, laksanakan Prabu. Hamba pergi.
Bukankah kalian yang menyerang kami tadi?
Kita tuntaskan pertarungan ini sekarang.
Yang satu lagi.
Keluar juga.
Seharusnya Ibunda berterima kasih kepadaku.
aku lah yang sudah menyelamatkanmu
Rai Prabu Srawisesa.
Jika aku tidak datang pada tepat waktu.
Rai Prabu Surawisesa sudah tiada, Ibunda.
Bicara apa kau?
Aku berada di sana.
Untuk menengahi perseteruan di antara mereka.
Tapi itu tidak mungkin dilakukan.
Karena itu tidak boleh.
Jaga Dewa Batara.
Ternyata aku pergi dengan meninggalkan bara api di istana.
Aku suka aroma pertengkaran ini.
Tetaplah seperti ini.
Keluarga Pajajaran saling bertengkar.
Maka sebentar lagi Pajajaran akan hancur.
Putriku, kau tidak boleh mengulangi hal seperti itu lagi, Bunda mohon.
Tidak, Ibunda. Kita harus melakukan ini semua.
Karena jika tidak, mereka akan terus saja menindas kita, Ibunda.
Putriku, dengarkan ibunda. Ada saatnya kita harus mengalah, Nak.
Kita tidak boleh sama-sama keras.
Karena jika itu terjadi, kita akan hancur. Keluarga kita akan hancur, nak.
Dan Pajajaran akan melemah.
Jika sampai itu terjadi, para musuh akan masuk ke dalam istana Pajajaran.
Dan dapat menghancurkan istana Pajajaran.
Kamu mengerti, Nak?
Baik, Ibunda.
Terima kasih, Dinda Subanglarang.
Dinda masih mampu berpikir jernih.
Selama masih ada Dinda di Pajajaran, hatiku akan terasa lebih tenang.
jangan lupa ibu nda untuk mencari dinda

jangan lupa ibu nda
jangan lupa ibu nda
jangan lupa ibu nda
Ya.
Ya.
jangan lupa ibu nda
Siapa orang itu? Aku seperti merasakan kehadiran Kakanda Prabu Siliwangi.
Mana mungkin tuduhan itu sama sekali tidak benar.
Raden Kian Santang itu orang yang sangat baik.
Benar, mana mungkin Raden Kian Santang menculik dan membunuh.
Tapi Prabu Surawisesa tidak mungkin berbohong.
Benar, Prabu Surawisesa mempunyai bukti yang kuat.
Benar, dia membawa ikat kepala Raden Kian Santang.
Kalian semua jangan asal menuduh.
Awas saja, aku akan melaporkan kalian kepada Prabu Surawisesa.
Ini berita sangat bagus buat Paman Martasi.
Sukamana akan lebih mudah menghancurkan Pajajaran.
Kenapa dia menyerangku?
Hei, jangan lari.
Biarkan dia pergi.
Dia adalah Senopati Puspanegara.
Lebih baik sekarang kita lanjutkan perjalanan kita ke Kerajaan Puspanegara.
Untuk mengobati Ratu Ratna Ningsih.
Betul juga tuh pemikiran Raden.
Namun satu hal yang hamba perhatikan. Sepertinya Kian Santang.
Hilang ingatan. Dia tidak mengenali Surawisesa dan juga.
Kian Santang memiliki banyak taktik untuk membingungkan musuhnya.
Tapi apa pun yang terjadi, ini kesempatan yang bagus bagiku untuk menghancurkan Pajajaran.
Pajajaran tidak ada artinya.
Siapkan pasukan. Kembalilah ke Pajajaran. Amati apa pun yang terjadi di sana.
Dan laporkan padaku berita sekecil apa pun yang kalian dapat.
Baik, laksanakan Prabu. Hamba pergi.
Jagat Dewa Batara.
Apa yang terjadi dengan kalian?
Patisen terluka dalam pertarungan melawan anak sakti dan kawan-kawannya.
Menghadapi beberapa orang saja sudah tidak becus.
Anak muda itu benar-benar sakti.
Seberapa sakti anak muda itu.
Menghabisi sendiri anak muda yang kalian bilang sakti.